Kita beralih ke informasi haji.
Seorang remaja sekolah menengah atas asal Mojokerto.
Menjadi calon haji termuda di usia yang ke-17 tahun.
Ratu Gengsar dapat berangkat haji.
Setelah lolos verifikasi persyaratan dari Kementerian Agama.
Ditemani ibunya, Ratu Gengsar.
Remaja sekolah menengah atas asal Mojokerto ini.
Menjalani serangkaian pelatihan manasik haji.
Di Asrama Haji Sukolilo Selasa siang.
Remaja berusia 17 tahun ini diperbolehkan berangkat ke Tanah Suci.
Setelah dinyatakan lolos verifikasi persyaratan.
Menjadi calon jemaah haji oleh Kementerian Agama.
Dengan usia yang cukup belia.
Ratu pun menjadi calon haji termuda.
Di antara calon jemaah haji lainnya.
Meski harus meninggalkan kegiatan sekolah.
Anak kedua dari pasangan Sugeng dan Maisaroh ini pun.
Membulatkan tekad berangkat haji tahun ini.
Jadi dulu awal daftarnya tuh tahun
Pas umur 10 tahun. Dulu.
Awalnya ikut KBIH.
Terus nggak tahu jadi nabung sendiri.
Sementara Maisaroh, ibu kandung Ratu,
Merasa bersyukur lantaran tahun ini.
Dapat berangkat naik haji bersama-sama.
Dengan suami dan kedua anaknya.
Waktu saya naik haji yang pertama itu.
Kan sendiri, nangis rasanya hati itu loh.
Kalau nggak sama keluarga.
Terus setelah itu pulang.
2001 kan, baru kita nabung 2009 baru kita daftarkan dia.
Waktu itu umur 10 tahun.
Jadi sekalian semua berangkat sekalian.
Ratu Gangster dijadwalkan akan berangkat ke Tanah Suci.
Pada tanggal 24 Agustus mendatang.
Ia saat ini sedang mengikuti pembekalan.
Bersama ratusan calon jemaah haji lainnya.